Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita akan lanjut pada bahasan pemekaran tiga provinsi baru yang ada di bumi Cendrawasih.
Pasca disahkannya Undang-Undang Daerah Otonomi Baru pada rapat paripurna DPR di minggu ini.
Meski diklaim akan lebih memecahkan masalah laten kesejahteraan di sana,
Namun sejumlah pihak dan suara kontra juga meragukan pemekaran adalah solusi yang dibutuhkan masyarakat Papua.
Kita akan masih lanjutkan editorial view bersama dengan Mas Nugi dan juga Mas Elvan.
Kali ini saya ke Mas Elvan terlebih dahulu.
Bagaimana kemudian kita sebagai media mencermati pemekaran ini, Mas?
Apakah memang ini menjadi kebutuhan yang menjadi solusi bagi masyarakat di sana?
Atau jangan-jangan ini lebih perspektif Jakarta begitu?
Oke, terima kasih, Bram.
Saya kira wacana pemekaran Papua itu sudah lama ya.
Sebetulnya banyak juga daerah lain yang akan dimekarkan gitu.
Tapi kemudian baru diputuskan.
Undang-undang itu baru diketok palu kan.
Karena mungkin perlu banyak pertimbangan ya kan.
Karena memekarkan daerah itu kan bukan hal yang mudah.
Ada politik anggaran di dalamnya. Segala macam.
Apalagi dimekarkan mau pemilu.
Segala macam itu akan berdampak ke belakang.
Di mana otomatis ada perubahan capil.
Kan DPRD ada, DPRD provinsi, DPRD.
Daerah yang dekat dengan itu tentu akan perlu dipikirkan.
Samping itu pemilunya juga pilkadanya.
Kapan akan dilaksanakan dan lain-lain.
Tapi lebih dari rumitnya situasi yang sudah mungkin sudah direncanakan oleh pemerintah.
Saya kira pemekaran ini adalah sesuatu yang sangat positif gitu.
Mengingat Papua itu luas.
Dengan dibentuknya tiga daerah otonom baru ini mestinya pembangunan.
Apa istilahnya, pendekatan pembangunan itu akan lebih dekat kepada masyarakat.
Di daerah-daerah baru ini tentu akan lebih dekat dengan pusat-pusat pembangunan baru lagi.
Pelayanan masyarakat akan lebih baik.
Sehingga apa pun ini adalah sesuatu yang positif.
Saya kira
Sehingga ini bisa masyarakat Papua bisa merasakan pemerataan pembangunan.
Saya kira itu kuncinya daripada pemekaran ini, Bram.
Baik, artinya ketika kita melihat dari perspektif pendekatan pembangunan.
Maka ini bisa dilihat sebagai hal yang positif begitu.
Nah, Mas Nugi, apakah cnnindonesia.com juga melihat hal yang sama dan arah yang sama begitu, Mas?
Jadi sebenarnya kita bisa belajar dari dana otsus selama 20.
Tahun terakhir. Ya, memang data statistik menunjukkan terjadi penurunan dari 50% angka kemiskinan.
Di Papua menjadi 20% berdasarkan data Bappenas.
Tapi persoalannya.
Adalah tidak hanya persoalan kemiskinan, tapi juga akses orang-orang Papua terhadap tanah misalnya.
Atau akses.
Keuangan, lembaga keuangan itu tidak. Yang kedua.
Luka lama Papua juga sekarang belum selesai.
Pelanggaran hak asasi manusia.
Itu sampai sekarang juga banyak kasus-kasus pelanggaran HAM masa lalu itu belum diselesaikan secara baik.
Nah, ketika terjadi dana otsus yang dianggap gagal dan hanya mensejahterakan kelompok-kelompok elit saja.
Jadi pertanyaan besar adalah kenapa ada tiga provinsi ini dimekarkan.
Pertanyaannya dananya dari mana?
Apakah diambil dari APBN lagi?
Nah, sementara kita tahu bahwa APBN sekarang kan mendapat tekanan besar-besaran ya.
Karena apa? Satu soal COVID, yang kedua sekarang lagi ada potensi besar untuk konteks energi.
Karena minyak itu lagi naik.
Jadi ada potensi apa namanya APBN-nya jauh lebih besar bebannya.
Nah, jadi ini pertanyaan besar.
Apakah benar ketika terjadi pemekaran itu masyarakat Papua akan jauh lebih sejahtera?
Baik, Mas Nugi, saya tertarik dari Anda katakan tadi akses pada tanah.
Artinya kesejahteraan masyarakat itu juga menjadi poin penting.
Nah, ini kemudian beberapa waktu lalu Majelis Rakyat Papua yang juga diwawancarai CNN Indonesia.
Menyebutkan bahwa pembahasan dari DOB ini sebelumnya minim melibatkan masyarakat, Mas.
Apakah sebenarnya kita sebagai media juga perlu memposisikan begitu?
Masyarakat Papua itu juga sebagai, bukan hanya sebagai objek, tapi juga subjek yang ikut terlibat, ikut.
Ikut dalam semua pembahasan di pemerintah di tingkat provinsi sana misalkan.
Seperti apa, Mas Nugi?
Rakyat Papua, kemudian orang asli Papua tentu harus dilibatkan dalam proses proses pembangunan.
Nah, yang jadi pertanyaan selama ini adalah ketika beberapa elemen masyarakat di Papua.
Mereka mengkritik rencana pembentukan dana daerah otonomi baru itu mereka sudah di.
Artinya proses kebebasan berekspresi di sana di Papua sendiri itu tidak dihadirkan secara baik oleh aparat negara.
Nah, ini jadi pertanyaan besar bagi kita.
Yang kedua, yang menjadi kekhawatiran mereka adalah sebenarnya ketika terjadi tiga daerah otonomi baru.
Ya hanya seperti yang Mas Elvan sampaikan tadi, ada penambahan DPRD, kemudian DPRD tingkat kota.
Tapi juga penambahan tentara di sana.
Dan kemudian tentara.
Sementara persoalan yang sering jadi adalah ketika banyak tentara turun di Papua.
Maka ada juga kasus kasus penembakan yang sampai sekarang masih terjadi.
Kekhawatiran-kekhawatiran inilah yang saya nggak tahu.
Belum ditangkap secara baik oleh pemerintah pusat atau mereka tahu tapi tidak dipedulikan.
Baik, ini juga menarik, artinya persoalan luka lama yang belum usai masih menjadi pekerjaan rumah yang cukup besar begitu ya.
Sedikit kembali begitu ketika masalah pelibatan dan partisipasi warga atau masyarakat di sana ini masih dianggap kurang.
Bagaimana kita sebenarnya harus juga mendorong sebagai media ini agar kemudian ada pemerataan atau kemudian bisa melibatkan orang daerah sana untuk lebih aktif dan juga mengurangi mungkin ya.
Bagaimana kemudian porsi-porsi orang Jakarta atau orang pusat untuk pemerintah di sana?
Seperti apa, Mas Elvan?
Memang sudah seharusnya pembahasan undang-undang itu harus.
Melibatkan apa namanya suara masyarakat. Ya.
Kita tahu beberapa waktu ada undang-undang ya.
Omnibus Law misalnya yang akhirnya kemudian ditunda juga akhirnya.
Sebelum pengesahan karena memang kurang pendapat masyarakat.
Cuman ini ketika soal daerah otonom baru ini diputuskan, memang sudah proses yang cukup lama ya.
Saya kira memang pemerintah harus membuka nih.
Kalau ada pertanyaan kayak gini, pemerintah harus membuka.
Tahapan-tahapan yang sudah dilalui.
Karena memang media tentu kita jarang sekali ikut ya, karena kan posisi juga biasanya terbatas yang diajak ke sana.
Ada acara bisa.
Gubernur Papua itu.
Dia malah pengen ada daerah otonom baru itu 7 wilayah.
Artinya kalau sampai gubernurnya sampai ngomong 7, berarti sebenarnya orang sana udah dengar tuh sebetulnya.
Nah, memang kemudian ketika mengerucut dari 7 menjadi 3 lah, mungkin pemerintah harus buka nih.
Mulai sekarang pemerintah harus mulai terbuka lah.
Kalau memang niatnya bagus.
Nah, soal keterlibatan masyarakat Papua.
Ya, ada 45 ribu aparat sipil negara akan direkrut.
Ya, diprioritaskan dari orang.
Dari daerah yang dimekarkan ini juga tentunya.
Di antara 46 ribu ASN itu,
Tentunya nanti juga ada aparat dari Polri dan TNI.
Tentunya ini bisa menjawab apa yang disampaikan Mas Nugi tadi soal faktor keamanan dan lain-lain.
Tentunya di dalam satu paket menjaga kesejahteraan masyarakat.
Itu masyarakat tidak hanya sejahtera perutnya.
Ya, tapi juga harus betul aman kehidupannya.
Mereka bisa menikmati fasilitas yang sama setara seperti masyarakat daerah lainnya.
Nah, kemudian sepakat bahwa kunci berikutnya adalah menjaganya.
Karena selama ini menjaga anggaran yang sangat besar itu tidak mudah.
Dan itu betul-betul harus menjadi perhatian utama.
Ketika undang-undang ini diundangkan satu bulan lagi.
Semua tahapan akan segera dimulai.
Saya kira setelah itu pembahasan akan sangat complicated.
Ya, tentang bagaimana pembangunannya, SDM-nya, infrastrukturnya.
Persiapan pemilu terutama.
Saya kira itu, Bram.
Baik, Mas Elvan, kalau kita lihat perspektif pembangunannya itu.
Mengarah pada hal yang positif begitu ya.
Tapi kan permasalahan dana, anggaran, Mas Elvan, Mas Nugi tadi.
Menyebutkan ini akan menjadi masalah baru.
Sebenarnya seberapa mampu kita untuk melihat
Membiayai kemudian adanya tiga pemekaran ini.
Apakah ini akan tidak menjadi polemik dan masalah baru misalkan?
Untuk perekrutan, untuk kemudian fasilitas Pemprov.
Ataupun pemerintah kabupaten kota di sana, Mas Elvan?
Oke, saya kira kalau undang-undang ini akan.
RUU ini sudah disahkan dan akan diundangkan satu bulan lagi.
Ketika pemerintah dan DPR sudah sepakat mengundangkan sesuatu,
Maka konsekuensi itu sudah harus diterima.
Artinya pemerintah itu bukan anak kecil.
Ketika dia sudah memutuskan bersama DPR, dia akan siap.
Dengan segala konsekuensinya.
Artinya anggaran sudah disiapkan.
Betul kata Mas Nugi, kita harus tanya anggarannya dari mana.
Apakah dari APBN ataukah dari sumbangan ya misalnya kayak kemarin Rusia mau bantu IKN misalnya.
Untuk infrastruktur, apakah di Papua juga ada negara lain yang ikut bantu?
Itu harus dibuka secara gamblang dan anggaran itu sekali lagi harus dikontrol.
Pertukaran anggaran ini tidak sedikit.
Apalagi yang harus dibangun itu banyak sekali.
Betul betul banyak karena itu provinsi baru.
Tiga secara langsung loh, tiga provinsi baru.
Salah satunya adalah daerah otonomi.
Daerah yang aksesnya sangat sulit.
Dan itu betul-betul perlu banyak infrastruktur untuk menunjangnya.
Itu perlu infrastruktur yang sangat luar biasa.
Jadi saya kira ini sudah jadi keputusan.
Positifnya adalah Papua akan semakin mestinya seharusnya.
Akan semakin sejahtera.
Kalau memang dijalankan dengan baik, amanah.
Anggarannya amanah, bangunannya amanah.
Tapi juga tantangan.
Apakah kemudian anggaran yang sangat besar itu
Bisa dieksekusi untuk sebesar kesejahteraan masyarakat.
Baik, Mas Nugi, saya akan lempar lagi ke Anda.
Begitu kita bagaimana sebagai media.
Tidak hanya kemudian menyoroti dananya dari mana.
Tapi masalah pengawasan ini kan.
Jangan-jangan menjadi bayang-bayang ketidakberhasilan dari otsus yang ada sebelumnya.
Begitu bagaimana, Mas Nugi?
Jadi kalau kita berkaca pada persoalan Otsus 20 tahun yang lalu,
Itu banyak sekali dugaan dugaan penyimpangan ya, korupsi.
Terakhir itu dari PPATK menyebut ada dugaan penyimpangan aliran dana.
Terkait dengan otsus di Papua.
Kemudian ada Kejaksaan Agung yang tengah melakukan proses penyelidikan.
Artinya ketika terjadi dana secara besar-besaran.
Maka upaya yang harus dilakukan adalah meningkatkan pengawasan.
itu yang saya kira jadi yang akan diperlukan oleh ppr

Yang sangat penting untuk konteks Papua sekarang.
Ketika darurat otsus dilakukan, diberikan kepada Papua.
Maka tidak hanya menetes pada kelompok-kelompok elit saja.
Tapi dia harus benar-benar menetes ke bawah.
Infrastruktur, fasilitas kesehatan.
Air minum, kesehatan ibu anak.
Itu yang harus dijadikan prioritas sekarang.
Nah, pertanyaannya adalah.
Kapan Papua bisa mandiri juga kalau misalnya terus-terusan diberikan dana misalnya ya.
Apakah mereka sudah mampu?
Membiayai diri sendiri dengan persoalan seperti ini.
Nah, itu yang saya kira jadi penting juga untuk dilakukan pengawasan ke depan.
Jadi peningkatan pengawasan untuk dana dalam skala besar.
Saya kira itu jadi catatan yang sangat penting.
Baik, artinya kalau kita andaikan begitu ini sebuah privilege.
Maka sebenarnya harus menjadi tugas berat gitu ya untuk mengawasi.
Dan juga melihat apakah berjalan sesuai dengan target atau tidak.
Nah, ini tadi Mas Nugi.
Banyak juga menyinggung soal masalah perspektif keamanan begitu.
Apalagi dengan ditambah 3 provinsi.
Artinya akan ada polda baru, ada kodam baru.
Apakah ini juga tidak ditakutkan menambah represi?
Dan juga pendekatan soal keamanan begitu, Mas.
Untuk menyelesaikan masalah di sana, Mas Nugi?
Ya, selama ini persoalan di Papua adalah pendekatannya dilakukan selalu pendekatan keamanan.
Karena pemerintah pusat selalu mengatakan bahwa ada OPM ya, ada.
Ada gerak kelompok-kelompok pemberontak di Papua.
Jadi pendekatan-pendekatan keamanan memang menjadi salah satu yang dilakukan pemerintah.
Nah, memang imbasnya adalah ketika terjadi penambahan militer.
Personal militer dan kemudian penambahan aparat keamanan.
Ini yang saya kira akan dikhawatirkan oleh kelompok-kelompok masyarakat di Papua.
Akan terjadi dugaan pelanggaran hak asasi manusia.
Di masa mendatang dan kemudian masyarakat justru tidak aman dalam konteks ini.
Baik, Mas Elvan, artinya kalau kita harus
Harus apa namanya? Kita harus lihat ke depan seperti apa.
Apakah kita kali ini salah atau kekhawatiran masyarakat asli Papua akan salah atau benar.
Baik, baik. Mas Elvan, bagaimana kita melihat hal ini, Mas?
Apakah memang jangan-jangan pemerintah harus mengubah perspektif keamanan?
Hanya pelaksanaannya saja yang harus diperbaiki, Mas Elvan?
Oke, saya kira apa namanya pemerintah harus bisa menjawab tantangan itu ya.
Yang banyak dipertanyakan oleh aktivis HAM tentunya ya.
Soal bagaimana penanganan terhadap keamanan di Papua.
Nah, sekarang dengan pemekaran kan akan banyak lagi tuh.
Seperti tadi disampaikan ya kan, aparat keamanan lebih banyak.
Otomatis warga yang kehidupan ini apa yang selama ini memang relatif.
Ya tidak tergabung dalam OPM misalnya, itu kan akan hidup dengan lebih aman.
Bagaimana pendekatan keamanan.
Bisa nggak mereka kemudian memanggil kembali warga-warga yang memang.
Apa istilahnya pro NKRI lah ya.
Kemudian bagaimana treatment terhadap OPM yang juga menurut kami.
Ya, waktu itu sudah sepakat dengan sama pemerintah.
Itu juga banyak melakukan aksi-aksi terorisme gitu.
Karena itu mengancam masyarakat.
Artinya sekarang adalah tantangan bagi pemerintah untuk bisa menyelesaikan.
Apa namanya, tantangan tantangan keamanan di Papua ini dengan cara yang lebih.
Profesional dan lebih bijaksana dan berkemanusiaan begitulah.
Baik, tetap memperhatikan hak asasi manusia begitu ya, walaupun soal keamanan juga.

Hak asasi manusia harus dijunjung tinggi.
Baik, baik, Mas Elvan.
Ini ada juga kemudian opini publik yang berkembang dan juga berkomentar begitu.
Soal ketika disahkan di tahun 2022 ini rasanya kok sangat dekat sekali begitu.
Dengan pemilu di 2024.
Walaupun tahapan pemilu sedang berjalan, sudah berjalan, apakah ini akan
Cukup mempengaruhi begitu Mas dengan adanya perangkat-perangkat di level Pemprov.
Maupun kabupaten kota di sana, Mas Elvan.
Saya kira kemarin yang sangat.
Apa diskusi saya yang agak-agak pusing itu ketua KPU ya sebetulnya ya.
Karena KPU ini akan menyelenggarakan pemilu, siapa yang sudah diketok palu.
Yang namanya tahapan pemilu itu sudah diketok palu, jadi mereka sudah mulai mempersiapkan.
Daftar pemilih, mengatur siapa nanti petugasnya, bagaimana aturan mainnya.
Dan tiba-tiba ada 3 provinsi baru yang artinya mereka harus.
Memilih perwakilan rakyatnya masing-masing juga.
Juga perwakilan mereka di Jakarta, di DPR RI.
Ya kan, dan kemudian mereka juga harus memilih kepala-kepala daerahnya.
Di mana 2024 itu kepala daerah dan caleg itu kan dipilih bareng ya kan.
Bersama-sama ya, Mas.
serentak semua itu serentak dua ribu dua puluh empat
Pertanyaannya adalah apakah pemilihan untuk kepala daerah dan
Dan semua yang terkait 2024 di Papua di daerah otonom baru ini akan dilakukan di 2024.
Atau dilakukan di 2024.
Kan ada tahapan pemilu berikutnya kan setelah 2024 itu ada beberapa tahapan berikutnya serentak itu.
Nah itu sekarang yang mau digarap nih, KPU sedang mempersiapkan.
Nanti duduk bersama Komisi DPR, duduk dengan pemerintah juga untuk merumuskan hal ini.
Tapi menurut saya tetap akan paling tidak untuk kepala daerah itu kan perlu segera ditunjuk tuh.
Kepala daerah, paling tidak kepala daerah lah.
Tapi perwakilan tentu karena kita ini sangat tergantung dengan undang-undang pemilunya nih.
Jadi undang-undang pemilunya ini kalau direvisi waktu sudah nggak ada.
Ya, paling banter presiden kalau mau ngutak-atik sistem yang nanti terkait dengan tiga daerah baru ini.
Mungkin akan mengeluarkan kepres kali ya, kepres terkait untuk penyesuaian.
Karena kalau undang-undang kayaknya direvisi sudah mepet sekali.
nah itu kalau mau dikejar di dua ribu dua puluh empat

Tapi kalau terkait dukung mendukung segala macam, bisa jadi dampak terhadap capres ini sepertinya tidak begitu dominan ya.
Tapi mungkin kepada partai nih. Partai mungkin sekarang punya kesempatan untuk membagi-bagi kekuatan.
Ya, saatnya mungkin partai akan segera masuk tuh ke daerah-daerah yang baru, berharap mungkin-mungkin saja.
Mereka masih bisa mengambil suara dari Papua yang notabene Papua ini ya cukup solid.
Di beberapa daerah bahkan pemilihannya masih pakai sistem noken gitu kan.
Artinya ini sesuatu yang sangat unik secara politik, kita akan tunggu di 2024 nanti, Bram.
Baik, Mas Elvan, tapi kalau yang menarik adalah ketika tadi kita bahas.
Mas Elvan mengemukakan begitu bahwa ketika eksekutif rasanya mungkin sangat bisa ada penunjukan.
Apakah mungkin akan ada pemilihan di 2024 atau mundur misalkan di 2029?
Apakah kemudian mungkinkah masalah dapil di DPR untuk 2024 itu akan ada di tiga ini, Mas?
Mungkin dari waktu, apakah mungkin kemudian ada aturan undang-undangnya atau kemudian menjadi perpres atau perpu misalkan?
Oh iya, menurut saya betul. Sorry, menurut saya merevisi undang-undang itu sudah tidak mungkin.
Terlalu mepet. Mungkin Perpu bisa, itu Perpu bisa.
Kemudian disahkan apa namanya, karena kalau undang-undang direvisi sudah habis.
Karena merevisi undang-undang pemilu itu panjang sekali di DPR perdebatannya.
Saya kira pasti ada penyesuaian dapil. Ketua KPU sudah menyatakan ini perlu ada dapil.
Dapil yang misalnya tadi Papua dan Papua Barat misalnya kan banyak kursinya tuh.
Kan otomatis kursinya akan dikurangi karena sebagian kursi akan dilimpahkan ke daerah otonomi baru.
Ya misalnya dari 10 jadi 8, dari 6, nanti bagi-bagi lagi.
Pembagian dapil, jumlah anggota DPR RI juga pasti nambah.
Dan saya kira kalau ketua KPU sudah bilang seperti itu, mestinya akan ada penyesuaian di jumlah anggota DPR.
Artinya akan dengan segala cara akan dipaksakan untuk bisa pemilu serentak nih untuk tiga daerah otonom baru ini.
Tapi kita lihat saja nanti bagaimana peraturan barunya.
Baik, itu artinya untuk legislatif begitu ya, Mas Elvan ya.
Saya ingin ke Mas Nugi. Mas Nugi, bagaimana kita sebagai media, Mas, ini juga bisa mengawal.
Dan tidak mengulangi kegagalan yang ada di dua ribu.
Lalu dengan misalkan banyak anggota dari KPU dan juga turunan di bawahnya yang meninggal dunia misalkan.
Karena terlalu capek dengan pemilu yang berbarengan. Seperti apa, Mas Nugi?
Ya, ini memang jadi pekerjaan rumah yang besar dan tantangan besar pula ya 2024. Kira pelajaran.
Anggaran 2019 jadi sangat penting untuk bagaimana penyelenggara pemilu kali ini tidak.
Tidak, apa namanya, tidak melakukan kesalahan yang sama.
Mungkin bisa di saatnya sudah misalnya bekerja sama dengan apa?
Provider provider untuk menyelenggarakan pemilu secara online ya.
Bisa diusulkan dengan persoalan itu untuk apa?
Untuk mengantisipasi persoalan-persoalan yang sama pada 2019.
Cuman kita akan belum tahu masih ya teknisnya seperti apa.
Tapi saya kira 2019 menjadi sejarah yang sangat penting.
Diperlukan komitmen yang kuat dari penyelenggara pemilu.
Pemerintah dan pemerintah daerah untuk dan semua elemen masyarakat untuk mengantisipasi persoalan ini.
Baik, terakhir Mas Nugi, bagaimana peran kita sebagai media agar kemudian kita juga bisa mendorong.
Tidak hanya menunggu begitu apa yang akan terjadi pilihan A atau pilihan B.
Tapi apa yang terbaik misalkan untuk juga masyarakat, untuk juga KPU yang sepertinya menjadi ujung tombak.
Yang mau tidak mau melakukan semua kebijakan yang sudah ditelurkan di tingkat legislatif dan atas begitu.
Seperti apa, Mas Nugi?
Publik tentu secara terbuka bisa menyampaikan usul ke KPU bagaimana cara terbaik dan apa namanya.
Mekanisme apa yang bakal bisa dipakai untuk mengantisipasi persoalan-persoalan yang sama.
Baik dari persoalan korban yang tewas, kemudian infrastruktur yang sulit sekali.
Misalnya di daerah Papua juga sangat sulit, beberapa orang tidak bisa nembus dan macam-macam gitu ya.
Jadi saya kira publik bisa secara aktif menyampaikan usulan kepada pemerintah, kepada KPU.
Untuk apa? Untuk bagaimana pemilu tahun depan adalah pemilu yang bisa memberikan kedamaian buat semua orang.
Tidak menimbulkan korban seperti 2019 dan semua orang bisa merasa bahwa pemilu ini adalah pemilu yang fair dan terbuka.
Dalam konteks apa? Konteksnya tidak ada manipulasi suara dan macam-macam.
Jadi tentu saja 2024 masih.
Tapi mulai sekarang saya kira publik bisa secara aktif kritik dan masukan kepada penyelenggara.
Baik, artinya tidak ada pihak yang terbebani begitu ya, benar-benar menjadi pesta demokrasi seluruh masyarakat Indonesia.
Terakhir Mas Elvan, seperti apa kemudian kita sebagai media juga mendorong agar ini tidak melakukan kesalahan yang sama.
Seperti pertanyaan ke Mas Nugi tadi, Mas Elvan.
Oh, saya kira karena apa namanya sudah sepakati ya kan.
Digunakan semaksimal mungkin untuk kemakmuran masyarakat.
Jadi artinya semua pendekatan harus ke sana arahnya.
Jadi yang nama terutama bagaimanapun juga 2024 itu ada pesta demokrasi. Dan pasti daerah otonom baru itu kan perlu kepala daerah.
Begitu diketok palu undang-undangnya langsung ada tuh.
Orang IKN aja kan begitu disepakati langsung Jokowi menunjuk kepala ininya kan.
Kepala pelaksanaan di daerah itu kan.
Kemudian artinya di daerah baru ini otomatis akan ada kepala kepala daerahnya.
Otomatis.
Mereka juga perlu ruang untuk berdemokrasi.
Jadi ada DPRD-nya, ada tingkat itulah ya.
DPRD kota, provinsi, kemudian di DPRD juga ada perwakilannya.
Saya kira itu harus betul betul bisa dibikin aturannya yang sangat.
Ya, tapi kejar-kejaran waktu ya, Pram.
Kejar-kejaran waktu, tapi haruslah.
Karena sudah resiko, bukan resiko, sih konsekuensi dari sebuah keputusan.
Jadi dari awal kita tarik ya kan, ini daerah otonom baru.
Artinya ada anggaran besar, anggaran untuk pembangunan infrastruktur.
Untuk SDM, untuk kesejahteraan, untuk keamanan.
Kemudian anggaran pemilu ini juga besar sekali, Bram.
Karena otomatis akan menambah dapil segala macam.
Ya ini banyak juga anggota Komisi 2 kemarin yang ini akan membengkakkan anggaran pemilu.
Tapi lagi-lagi itu ada sebuah konsekuensi daripada sebuah keputusan negara.
Dan kita tentu akan sebagai media kita akan mengawal.
Kita mendukung apa pun tujuannya untuk sebesar besar ini apa.
bagaimana masyarakat itu sejahtera dan demikian
dan kita harus mengawal semua kreatif begitu brang
Baik, artinya konsekuensi tapi tidak juga membenarkan begitu ya.
Ketika ada tidak sesuai dengan aturan dan juga kita harus mengawal untuk kemaslahatan seluruh masyarakat Indonesia.
Betul, baik. Terima kasih Mas Elvan, Wakil Pemimpin Redaksi Detik.com.
Dan juga Mas Nugi, redaktur pelaksana dari CNN Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami. Salam sehat selalu.
Sehat selalu. Terima kasih. Selamat malam.